Saudara, Polres Pemalang, Jawa Tengah menangkap dua orang begal yang modusnya pura-pura menumpang kendaraan.
Di hadapan polisi, kedua tersangka membegal karena kecanduan judi slot.
Tersangka ini dibekuk petugas Polres Pemalang di tempat persembunyiannya di Kabupaten Purbalingga.
Kedua pelaku merupakan tersangka pembegalan yang dilakukan di Watukumpul, Kabupaten Pemalang.
Para pelaku melakukan pembegalan dengan pura-pura menumpang di kendaraan saat di tempat sepi.
Setelah keadaan aman, pelaku langsung menodong korbannya dengan pisau, lalu merampas sepeda motor.
Tertangkapnya pelaku berkat adanya laporan korban begal pada 24 Maret pada 2024 silam.
Saksi, kemudian barang bukti yang ada. Kepada kedua pelaku kita sangkakan pasal 365 KUHP.

Masih kita kembangkan apakah ada TKP lain selain yang ada di Watukumpul tersebut.
Kemudian beberapa barang bukti yang sudah kita kumpulkan, termasuk sepeda motornya, surat-surat kendaraannya.
Kemudian barang-barang yang disertakan pada saat.